Jadi bisa dipastikan ya kalau Bu Lydia nggak mau kerja sama sama saya.
Oke, tapi tolong kabarin kuasa hukum saya, Pak Haris.
Ya, karena dia yang ngatur semuanya.
Saya lagi nggak fokus soalnya.
Sampai calon anak saya ditemukan.
Ya udah, terima kasih infonya kalau gitu.
Nanti setelah pangeran ditemuin, saya segera balik ke kantor dan ngomong sama Bu Lydia.
Kenapa Lydia gegabah banget sih ngambil keputusan?
Ya, makasih ya.
Gue takut Putri kenapa-napa.
Mendingan gue samperin dia.
You guys sudah tahu kan kabarnya Rizky, Atta, dan Gio terpisah dari tim SAR?
Sebaiknya kita nggak usah bahas ya kalau ada Tante Nawang dan Om Alex.
Karena gue takut dikhawatir banget sama mereka.
Soalnya gue juga yakin kalau Gio sama yang lain bakal baik-baik aja.
Thanks ya.
Thanks karena udah bantuin kita dari kemarin.
Temennya Rizky udah gue anggap sebagai temen gue sendiri.
Jadi wajar dong kalau gue ikut bantu.
Lo lihat tuh.
Kayaknya lo beda banget ya dari si Mel yang fake banget kelihatannya.
Gue tau banget gimana sifatnya si Mel.
Gue yakin banget si Mel itu belum berubah.
Dia cuma pura-pura baik.
Kok lo mikirnya gitu sih?
Naomi, gue tahu gimana perlakuannya si Mel sama Pangeran, sama Putri dulu.
Pokoknya gue gak percaya deh sama dia.
Apalagi sikapnya dia sama Tante Nawang tadi.
Gue tahu gue salah.
Tapi kalau memang si Mel itu peduli sama Tante Nawang, sama perasaannya.
Harusnya dia gak perlu ngungkit lagi soal itu.
Karena itu bakal bikin dia lebih sakit hati.
Gue kenal Mel dari sejak SMA sih.
Ya, tapi gue gak tahu sifat dia sekarang kayak gimana.
Bisa jadi dia kan berubah jadi baik.
Nah, tapi gue belum percaya aja sama dia.
Gue gak yakin kalau dia itu benar-benar udah berubah.
Lagi berubah jadi baik.
Cepat atau lambat, semua orang pasti bakal tahu sifat asli lo, Mel.
Karena gue tahu gimana lo yang sebenarnya.
Permisi, Ibu Lydia.
Iya, ada apa?
Apa benar Ibu Lydia menolak tawaran kerjasama?
Dari PT Semesta Manggala milik Pak Raymond.
Iya betul, saya batalin semuanya.
Padahal proyek itu prospek ke depannya sangat bagus dan menguntungkan perusahaan.
Apalagi setelah perusahaan kita merger dengan perusahaan Pak Alex.
Kita butuh investor seperti Pak Raymond untuk memulihkan keuangan kita, Bu.
Ya, itu udah jadi keputusan saya.
Apa alasan Ibu menolak kerjasama ini?
Kamu gak perlu tahu alasan apa pun.
Cukup patuhi keputusan saya.
Kalau nggak ada yang kamu tanya, silahkan kembali ke ruangan kamu.
Saya banyak kerjaan yang harus saya selesaikan.
Jadi Bu Lydia nolak tawaran kerjasama dari Pak Remon?
Kan tawaran itu bagus banget untuk perusahaan kita.
Kenapa Bu Lydia ngambil keputusan kayak gitu untuk perusahaan ya?
Jadi kamu nggak tahu kenapa alasan Bu Lydia nolak tawaran Pak Raymond itu?
Jadi bisa dipastikan ya kalau Bu Lydia nggak mau kerja sama sama saya.
Oke, tapi tolong kabarin kuasa hukum saya, Pak Haris.
Ya, karena dia yang ngatur semuanya.
Saya lagi nggak fokus soalnya.
Sampai calon anak saya ditemukan.
Ya udah, terima kasih infonya kalau gitu.
Nanti setelah pangeran ditemuin, saya segera balik ke kantor dan ngomong sama Bu Lydia.
Kenapa Lydia gegabah banget sih ngambil keputusan?
Ya, makasih ya.
Pak Bos sudah pede banget sekarang ya. Berani bilang calon anak sama orang lain.
Ya iyalah Jo, Mel kan udah merestui. Mel juga udah bilang kalau Putri adalah saudaranya.
Iya bener, Pak Bos.
Ya udah Jo, pokoknya intinya kita harus fokus cari calon anak saya Putri sampai dapat.
Habis ini kelar semua, saya punya tugas untuk kamu.
Hah? Tugas? Tugas apaan, Pak Bos?
ya kamu yang nyuruh

Kamu yang jalan atau orang suruhan kamu, kamu awasin Bu Lydia.
Siap kerjakan.
Sampai saat ini korban jatuh dari paralayang belum juga ditemukan.
Salah satunya adalah anak dari pengusaha terkenal Alexander Wijaya.
Korban inisial PA menaiki paralayang dengan teman perempuannya yang berinisial PA juga.
Pada tanggal 28 September kemarin.
Hingga saat ini tim SAR dan relawan terus mencari keberadaan kedua korban.
Diduga jatuh di area hutan kawasan Puncak.

Sir and my son.
Pangeran, putri.

dan beku saya begitu saja sehingga maupun kamu

Yang sedih lagi pasti.
Dan yang lebih sedihnya lagi, saya.
Karena nggak bisa nemenin Bu Nawang.
Soalnya udah ada dedinya Mel.
Kesedihan yang berlimpah.
Kok cuacanya gini lagi ya?
Duh, kalau hujan kayak gini.
Tim SAR dan yang lainnya pasti kesulitan nih mencari pangeran dan putri.
Pak, tapi tim SAR nggak akan berhenti kan untuk nyari Putri?
Tim SAR dan yang lainnya pasti tetap mencari kok.
Sudah, sudah, tenang dulu ya.
Kang. Coba hubungin tim SAR.
Cari tahu sampai mana perkembangan pencariannya.
Saya mau pangeran ditemukan segera.
Tim SAR dan yang lainnya pasti tetap mencari, Pak.
Jadi Bapak mohon bersabar ya.
My prince, gue harap lo baik-baik aja.
Gue makin khawatir sama Putri.
Mana Rizky belum datang juga.
Gue yakin kok mereka baik-baik aja.
Mending kita sekarang berdoa supaya mereka cepat-cepat ketemu, ya.
Cepet.
Lo denger suara gua kan?